Band ini dibentuk atas permintaan Pak Mensesneg.
Kita punya bintang-bintang yang cukup beken di dunia internasional, Ibu Retno Menlu.
Sering menyanyikan lagu-lagu cinta di forum-forum internasional.
Dan kita juga punya penyanyi kelas dunia, Ibu Sri Mulyani.
Drummernya tukang gali tol.
Tepuk tangan dulu untuk Elek Yoben.
Mainnya sedikit, masangnya lama.
Hanya bilik bambu tempat tinggal kita.
Tanpa hiasan, tanpa lukisan.
Beratap jerami, beralaskan tanah.
Namun semua itu punya kita.
Memang semua itu milik kita sendiri.
Hanya alang-alang Pagar rumah kita.
Tanpa anyelit, tanpa melati.
Hanya bunga bakung tumbuh di halaman.
Namun semua itu punya kita.
Memang semua itu punya kita.
Haruskah.
Kita beranjak ke kota.
Yang penuh dengan tanya.
Lebih baik di sini.
Rumah kita sendiri.
Segala nikmat dan anugerah yang kuasa.

Ada di sini.

semuanya ada di sini
semuanya ada di sini
Lebih baik di sini.
Diri, yeah. Sekarang.
Hikmat dan anugerah yang kuasa.
Semuanya ada di sini. Rumah kita.
Lebih baik di sini.
Rumah kita sendiri.
Yeah.
Segala nikmat dan anugerah yang kuasa.
Semuanya ada di sini.
Lebih baik di sini, rumah kita sendiri.
Segala nikmat dan anugerah yang kuasa.
Semuanya ada di sini. Rumah kita.
rimah kita sendiri

Dan Ibu Ida terhibur. Ini lagu.
Berikutnya lagu Balikin pesanan Pak Jokowi.
Mencintai kamu bisa-bisa membunuh diriku.
Bikin patah hati, terus langsung dicuekin.
Mencintai kamu sama saja menggantung leherku.
Bikin sakit hati, terus langsung ditinggalin.
Balikin, oh, oh, balikin.
Lo harus tanggung jawab.
Balikin, oh, oh, balikin.
Seperti dulu lagi.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kebebasanku yang seperti dulu lagi.
Hidup nggak keurus.
Sibuk ngeladeni kamu.
Jadi enggak doyan sama makan.
Badan gue kurus.
Balikin, oh, oh balikin.
Harus tanggung jawab.
Kalau gue sampai.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kehidupanku yang seperti dulu lagi.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kebebasanku yang seperti dulu lagi.
Di dalam penjara.
Enggak bisa dipercaya.
Jujur malah tambah salah.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kebebasan kayak dulu lagi.
Lo nyesel kena.
Tanggung.
Kalau gue nekat.
Nekat mati.
Balikin, oh, oh balikin.
Kehidupanku yang seperti dulu lagi.
Balikin, oh, oh balikin.
Kebebasanku yang seperti dulu lagi.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kehidupanku yang seperti dulu lagi.
Balikin, oh, oh, balikin.
Kebebasanku yang seperti dulu lagi.

Hidup sama kamu.
Kutabisa pesanan Pak Mensesneg.
Pak Mensesneg gabung.
Iya, oke. Ku tak bisa jauh, jauh darimu. Ku tak bisa jauh, jauh darimu. Masih.
Berpikir untuk pergi. Dan dari.
Tinggalkan kau sendiri.
Sejak kapan kau pergi?
Coba lari dari
Sampai di sini coba lari.
Jauh, jauh darimu.
Ku tak bisa jauh, jauh darimu.
Sadar, sadar, seharusnya kita sadar.
Kau dan aku tercipta.

Tak boleh berpisah.
Ku tak bisa jauh, jauh darimu.
Ku tak bisa jauh.
Ku tak bisa jauh.
Jauh darimu.
jauh jauh darimu
Ku tak bisa jauh, jauh darimu.
Ku tak
Jauh.
Ku Iya.
Oh. Terima kasih Mas Cahyo, anggota baru di Elek Yuwen. Ya.
Sekali lagi mohon tepuk tangan yang paling meriah untuk band Kabinet Kerja.
Namaku Bento, rumah real estate.
Mobilku banyak, harta berlimpah.
Orang memanggilku bos eksekutif.
Wajahku ganteng, banyak simpanan.
Bisnisku menjagal, jagal apa saja yang penting.
Aku senang, aku menang.
Persetan orang susah.
Karena aku yang penting asik.
Sekali lagi. Asik.
Lopi dan umpeti wow goyang.
Balik kelas teri, padi telah soro.
Siapa yang mau berguru?
Sebut tiga kali namaku.
Gagal apa saja yang penting aku senang.
Aku menang persetan orang susah.
Karena aku yang penting asik.
Sekali lagi. Asik.
Di paling pojok Triawan Munaf.
Tepuk tangan di keyboard.
Kemudian gitarnya Pak Budi Karya Sumadi.
Vokalis kita number one, Ibu Sri Mulyani.
Kemudian vokalis kita yang paling gahul, Pak Teten Mas Doki.
Vokalis kita yang paling cantik ini adalah Ibu Retno Marsudi.
Kemudian pada bass ada Pak Agus Marsudi.
Nah, kalau ini agak KKN dikit ini.
Kemudian di lead gitar ada Mas Tony.
Drummer kita Pak Baksoke.
Ah, ini keyboard.
Kalau ini judulnya manajer kita, namanya Mas Kris.
Tepuk tangan buat Mas Kris.
Wajahku ganteng, banyak simpanan. Bareng-bareng.
Oke, bisnisku menjaga, dagang apa saja yang penting aku senang, aku menang. Persetan orang susah karena aku yang penting asik. Sekali.
Lagi. Asik. Soal moral.
Ngomong keadilan sarapan pagiku.
Pote bolo biranu pertiwo.
Jagonya. Maling gelas sering.
Padi telah soro itu.
Sampah. Siapa yang mau berguru datang padaku.
Sebut tiga kali namaku.
Bento, bento, bento, asik.
Ibu Menlu. Asik.
Kang Mas Teten. Asik.
Ibu Menkeu. Asik. Asik.
Budi Karya Asik.
Mas Riawan. Asik.
Pak Basuki. Asik.
Kita semua asik.
Sekali.
Lagi kita berikan.
Beserta Ibu berkenan kami undang menuju ke panggung pelaminan untuk foto bersama dengan.
Kedua mempelai berbahagia. Terima kasih seluruh. Mau lagi? Pura-pura mundur dulu.
Mohon izin seluruh kabinet kerja dimohon untuk foto bersama.